Pak, saya Walda dari Antara. Dari Antara, silakan Mas. Pertanyaannya, jadi dari penyelidikan yang dilakukan oleh jajaran dari penyelidikan.
Dari hasil investigasi yang dilakukan oleh jajaran marinir ini.
Yang membuktikan bahwa korban ini melakukan tindakan bunuh diri atau sakit itu buktinya apa yang menguatkan fakta itu, Pak?
Pertama, apakah ada luka lebam, luka apa segala macam yang pada akhirnya mereka menyatakan oke, ini bunuh diri.
Itu pertama. Kedua, korban ini meninggalnya itu di mana, Pak?
Apakah proses perjalanan tadi persisnya di mana, atau baru sampai di RSUD?
Nah, itu kedua. Ketiga, Pak, soal yang data di digital forensik yang di handphone itu.
Apakah mungkin boleh di digital forensik yang di telepon genggam?
Apakah itu juga menjadi bukti yang menggiring, bukti yang membawa ke kesimpulan bunuh diri tersebut?
Dan kalau memang bisa diterangkan itu apa, Pak? Terima kasih.
Baik, terima kasih dari Antara, Mas ya.
Mungkin bisa didengar untuk yang lainnya.
Tadi kami sebetulnya tidak menyampaikan bahwa almarhum ini bunuh diri.
Tapi ternyata teman wartawan sudah tahu duluan.
Jadi pada hari Sabtu, tanggal 27 April 2025.
Sekitar pukul 13.02 waktu Indonesia bagian Timur.
Letu Laut Kesehatan Dr. Eko Damara ini datang ke ruangan kesehatan.
Dan memerintahkan Pradamar Hasan dan Pratumar Agus yang ada di tempat tersebut untuk keluar ruangan kesehatan.
Ada anggota. Di sini ada Satgasnya. Orangnya ada?
Yang di zoom orangnya ada, nah itu yang berdiri, itu orang yang dalam.
Karena ruangan tersebut akan dibersihkan oleh Letu Laut Kesehatan Dr. Eko Damara.
13.04, jadi hanya sekitar 2 menit.
Prada Amar Hasan dan Pratu Maragus keluar dari ruang kesehatan.
Hanya selang kurang lebih 2 menit.
Namun ruangan tersebut dalam keadaan terkunci.
Sehingga Prada Mardanu meninggalkan ruangan tersebut.
Terdengar suara letusan senjata satu kali dari dalam ruangan kesehatan.
13 kurang lebih 13.
Lebih 1 menit, Serdamar Bagus Panutan mencoba melihat.
Kemudian terlihat letu laut kesehatan.
Dr. Eko Damara sudah dalam keadaan bersimbah darah.
Dengan posisi tubuh bersandar pada dinding ruangan.
Tersandar dengan posisi popor di atas paha sebelah kanan.
Kemudian laras senjata SS2 varian 1 ini.
Ke atas dada dan tangan kanan masih memegang pistol.
Geser ke sini, larasnya di sini.
Letu Laut Kesehatan Dr. Eko Damara.
Dibawa oleh anggota kesehatan.
Persimpanan darah sudah ya? Nah. F belum ya? Oh, saya ulangi yang F lewat.
Pratamar Pasa dan Pratumar Agus.
Yang terkunci bersama Koptumar Rusmanto.
Kemudian didapatkan Letu Laut Kesehatan Dr. Eko Damara.
Dengan posisi yang sudah disampaikan pada poin E tadi.
Dan langsung mengamankan senjata.
Kemudian diikuti KLS APM Hakim.
Dan Letumar Aditya Warman.
Yang langsung memberikan pertolongan.
Pertama kepada Letu Laut Kesehatan Dr. Eko Damara.
Yang saat itu masih dalam keadaan hidup atau bernyawa.
Pada pukul 13.10.
Dengan menggunakan kendaraan taktis.
Pasintel Satgas Letumar Andi Subagio.
Letu Laut Kesehatan Dr. Eko Damara.
Tiba di RSUD Dekai.
Dan langsung mendapatkan penanganan medis.
Itu kelihatan. Terima kasih Dr. April.
Dan Satgas kembali ke titik kuat.
Dengan menggunakan kendaraan taktis dia.
Dan Satgas melaporkan kejadian tersebut.
Wadan Satgas Mayor Marinir Haryono tiba di RSUD DKI untuk memonitor perkembangan kondisi Letu Laut Kesehatan Dr. Eko Damara.
Ya, terima kasih. Jadi apa yang sampaikan betul ya, Dok?
Kemudian jenazah dibawa ke Masjid At-Taqwa DKI Yahukimo, dipimpin oleh Badan Satgas, dalam hal ini Mayor Marina Haryono.
Untuk melaksanakan tadi sebagaimana orang Islam di sini ada dimandikan, dikafani.
Kemudian karena ini mau dibawa jauh, maka dilakukan formalin serta lain-lain yang sifatnya menurut medis dinyatakan penting.
Ini yang memformalinnya coba mungkin angkat tangan.
Sama yang, ya, terima kasih. Mas siapa nih?
Karena di dalam pernyataan media yang disampaikan kakak almarhum, disampaikan di sana ada lebam-lebam di sebelah kiri.
Apa saya ulangi, bukan sebelah kiri, dekat mata, kemudian di lengan, di punggung.
Ini saya minta tolong dijelaskan sejelas-jelasnya, mungkin saat memandikan bisa terlihat.
Apa betul ada lebam-lebam di punggung, di belakang, kemudian di dekat mata, dan juga di tangan.
Kalau lihat di foto saya, lihat tidak ada.
Karena memang niat kita tulus ikhlas untuk menolong jenazah secepatnya.
Nah, ini sekarang saksi mata untuk menyampaikan.
Katanya pihak keluarga ingin seterang-terangnya.
Ini mohon saksi mata yang ada di lokasi sampaikan pada siang hari ini, tadi yang saya sampaikan, betul nggak ada lebam-lebam?
Pada saat kami memandikan jenazah beliau, kami tidak melihat adanya seperti yang disebutkan tadi.
Seperti Lebang dan lokasi Hutan Pokok.
Maupun di tangan maupun di punggung, Pak ya.
Bapak disumpah atas nama Tuhan, Pak ya.
Kemudian saya dapat informasi kemungkinan lebam ini diakibatkan karena proses yang 3 hari, pengaruh dari penyuntikan formalin.
Nah, ini saya mungkin mohon keterangan dari Pak Dokter atau yang menangani ini.
Memang saya juga salah satu yang masuk ke ruangan pada saat Dr. Eko mendapatkan tindakan.
Dan pada saat saya ada di dalam ruangan tindakan.
Posisi memang baju Dr. Eko memang sudah terbuka.
Itu, tetapi karena saya cukup dekat dengan.
Badannya berkaliko, apa pun bersih.
Nah, untuk memang yang kondisi yang ada di belakang.
Lebam atau apa, memang kami tidak melihat.
Pada pemeriksaan yang ada di depan.
Nah, untuk kemungkinan lubang mayat.
Karena posisi dalam kondisi.
Monggo, yang formalin dulu silakan.
Jadi kan saya lakukan formalin.
Saya cuma izin bagian tangan saja.
Kalau bagian kaki, kepala saya tidak.
Itu waktu Pak Sekda suntik formalin.
Punya tangan kanan sama tangan kiri. Dia pakai.
Mungkin yang memandikan bisa menyampaikan.
Melihat bagian belakang dengan bagian depan, tapi kami tidak melihat adanya seperti yang disebutkan tadi, seperti bekas lebam dengan yang lain-lain itu tidak ada bekas luka.
Karena kami memandikan, jadi tubuh itu kita balik dari bagian belakang, kemudian bagian depan, dan yang kami lihat tidak ada tanda-tanda itu.
Kebetulan saya sendiri juga yang melepaskan celana beliau sebelum dimandikan, jadi pada saat itu tidak ada tanda-tanda itu yang kami lihat.
Baik Pak, terima kasih. Mohon sekali lagi Pak, nama jelas Bapak Pak, diulangi nama jelasnya.
Saya guru ASN di SD Negeri 1 DKI.
Saya selaku Komandan Korps Marinir menyampaikan terima kasih dan rasa hormat yang luar biasa kepada Bapak.
Sudah memberikan keterangan atau penjelasan sejujur-jujurnya apa adanya bahwa di tubuh korban tidak ada sedikit pun luka lebam.
Sebagaimana yang disampaikan oleh kakak almarhum, dalam hal ini Pak Dedi.
Yang memandikan melihat langsung bahwa di kepala, di tangan, di badan, di kaki, di belakang tidak ada luka lebam.
Jadi mungkin nanti pihak keluarga biar jelas, karena foto yang difotokan pihak keluarga ini sudah 3 hari.
Foto sebelum itu saat proses pemandian sama sekali tidak ada lebam.
Baik, gimana ke yang nanya sudah jelas?
Baik, untuk yang digital forensik kami sampaikan di sini sekali lagi.
Tapi karena Pak Deddy di WA saya masih ada.
Silahkan Mbak, silahkan Pak, sampaikan apa adanya supaya terang benderang.
Dan ini hak jawab kami karena teman-teman dari wartawan pun pasti dengan 3 minggu ini kenapa Korps Marinir diam.
Kami sampaikan diamnya kami ini adalah untuk menjaga marwah atau martabatnya keluarga.
Bagaimana seorang keluarga atau suatu keluarga mendengar putranya meninggal karena bunuh diri.
Apalagi bunuh dirinya karena apa, akan lebih kecewa.
Sehingga kami kemas berita ini kemarin.
Mengemas, disampaikan ke keluarga bahwa.
Yes.
Kami menyampaikan ke Mabes.
Dalam hal ini meninggalnya karena malaria akut.
Sehingga keluarga lebih terhormat.
Kemudian almarhum juga wibawanya tetap ada di mata teman-temannya, di mata keluarga, di mata tetangga, dan lingkungan yang ada.
Sebetulnya kami ini sudah berupaya seoptimal mungkin untuk menjaga marwahnya keluarga, menjaga marwahnya almarhum, karena almarhum adalah bagian dari kami.
Tapi dengan terpaksa kami lakukan ini karena pihak keluarga dalam hal ini Pak Dedi membuka lewat media.
Padahal kami berusaha untuk mediasi lewat telepon atau lewat WhatsApp sehingga nama keluarga ini tidak terbawa-bawa malunya dibuka di forum.
Baik, tadi karena dari teman-teman wartawan ingin menanyakan hasil digital forensik yang ada di HP-nya.
Bisa didengar, nanti bisa di zoom juga.
Pertama, harapan untuk berkeluarga tidak ada.
Harapan untuk sekolah tidak ada.
Harapan dianggap baik tidak ada.
Harapan ada tempat di instansi tidak ada.
Harapan ada tempat di satuan tidak ada.
Harapan diterima orang-orang sekitar tidak ada.
Lalu apalagi yang mau diharapkan kalau tidak mati?
Jadi memang sudah memang putus asa mau mati.
Nah, ini hakim yang mana atau hakim di Satgas ada yang tadi yang namanya hakim ini apa Ustadz?
Ini barohnya. Bintara Rohani, bukan?
Oh, berarti dari kamu. Oke, berarti nyambung. Saya bacakan. Ya, duduk lagi silakan. Berarti Pak, dari kalimat kamu yang menyampaikan dari Ustadz.
Terima kasih Ustadz Hakim atas ceramahmu siang tadi.
Mungkin ada betulnya saya zolim.
Tapi tidak sedikit pun terlintas di kepala saya buat minjam tapi nggak ada niat bayar.
Tapi nggak apa-apa, saya tahu arah ceramahmu hari ini ke seluruh orang.
Wajar kamu menelanjangi aib-aib saya.
Saya masih belum mampu membayar.
Kalau hidup saya lanjutin, yang ada saya semakin jolim dan nggak berguna.
Sebagai seorang perwira, saya sangat memalukan dan tidak berguna.
Merugikan banyak orang, tidak layak hidup.
Hanya menjadi beban buat Satgas dan merusak nama baik Satgas, terutama Komandan Satgas.
Saya tidak akan sedikit pun ada niatan menjelekan nama kalian.
Membuat nama kalian jelek tidak ada.
Tapi karena saya sudah nggak sanggup menyelesaikannya, biarlah saya bayar pakai nyawa.
Agar kalian semua puas, perwira dokter tukang utang yang jadi beban.
Perusak, tidak berguna, dan memalukan ini.
Mati. Saya ulangi, tidak berguna dan memalukan ini mati.
Dan mempertanggungjawabkannya di akhirat.
Karena di duniawi dia sudah tidak mampu.
Allah, aku percaya Engkau adalah Tuhan Yang Maha Esa.
Akan ada penghakiman dan konsekuensi dari segala tindakanku.
Aku pasrah dan mohon ampun padamu dan siap menerima.
Dan siap menerima dan konsekuensi dari segala tindakanku.
Aku pasrah dan mohon ampun padamu dan siap menerima konsekuensi hukuman darimu.
Semoga suatu waktu kelak aku bisa mendapat ampunanmu dan mendapatkan syafaat dari Rasulullah SAW.
Aku tidak menyesal kau hukum karena aku salah.
Sampai kapan pun aku bersaksi.
Tidak ada Tuhan selain Engkau, ya Allah.
Dan Nabi Muhammad utusanmu, ya Allah.
Ini yang ditulis di note HP yang bersangkutan.
Jadi kalau kita rangkaikan dari cerita ini semuanya berkaitan ataupun nyambung.
Kemudian ini yang berikutnya juga masih ada.
Jadi dari hasil note yang ada di HP masih belum lengkap tadi saya sampaikan.
Di HP-nya pun masih banyak browsingan almarhum.
Cara mati dengan cepat.
Cara mati dengan tidak apa namanya?
Satu minggu sebelumnya almarhum meninggal.
Kemudian juga di sini di googlingnya juga.
Banyak beliau atau almarhum ini googling masalah judi online.
Bunuh diri.
Jadi kalau saya lihat karena Satgas dari yang pesan beliau sampaikan.
Satgas ini 3 minggu lagi kembali.
Beliau ketakutan dengan keadaan.
Jadi biar jelas semuanya, biar runtut.
Utang almarhum cukup lumayan.
Di sini ada catatannya.
Dari teman-temannya waktu di kedokteran juga ada.
Kemudian dari teman-teman Satgas juga ada.
Artinya beliau tidak sanggup untuk mengembalikan.
Karena pinjam uang juga sempat mengelabuhi dinas.
Pinjam uang alasannya untuk menutup yang di satuan sebelumnya.
Malah dimasukkan ke rekening beliau yang baru ya.
Akhirnya uang itu tidak berbentuk barang.
Di keluarganya pun tidak menerima apa-apa.
Digunakan untuk judi online.
Harapannya tugas di sana bisa mengembalikan uang.
Sehingga mengambil langkah seperti ini.
Dengan langkah atau tindakan almarhum.
Karena kita di sana sedang fokus memerangi separatis.
Memerangi kalau sekarang bisa disebut mungkin OPM.
Dan di akhir penugasan itu kita ekstra hati-hati.
Karena di saat itulah biasanya prajurit lengah.
Program-program Kompas TV melalui.
Siaran digital, pay TV, dan media streaming.
Kompas TV, independen, terpercaya.